H+1 Lebaran, jumlah kendaraan yang diputarbalikan dari Tol Cikarang Barat arah Cikampek menurun signifikan.
Berdasarkan data dari Pos Center Jasa Marga, jumlah kendaraan yang dikeluarkan dari titik pos penyekatan Cikarang Barat
Sampai Senin pagi berjumlah 815 kendaraan.
Dari jumlah tersebut sebanyak 482 unit mobil pribadi dan 333 unit bus kecil atau ELF.
Meski terjadi penurunan, petugas gabungan tetap tidak mengendurkan penjagaan pos penyekatan Cikarang Barat.
Diprediksi hingga esok akan masih ada kendaraan yang mencoba melintas keluar Jakarta ke arah Cikampek.
Sementara untuk arus balik belum terlihat pergerakan kendaraan yang mencoba masuk ke Jakarta. Sangat menurun dari.
Kemarin ya, waktu saya dinas malam, malam takbir juga normal-normal saja, bahkan cenderung menurun. Kalau arus balik, saya rasa belum kelihatan ya, karena yang akan diberlakukan Pergub ini kan baru hari ini.
Itu informasi yang 47 2020 Pergub itu akan diberlakukannya nanti di kilometer
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan di ruas tol Jakarta Cikampek, tepatnya di Cikarang Barat, kilometer 31.
Selamat siang, Arief. Jika pagi tadi pantauannya relatif sudah menurun lalu lintas kendaraan di sana, bagaimana perkembangan hingga siang ini?
Ya, selamat siang Elvira, memang betul sekali.
Jika dibandingkan dengan kemarin.
Pas H hari Lebaran dan pada hari ini H+1 memang terjadi penurunan signifikan untuk kendaraan yang diputar balik yang melalui pos penyekatan Cikarang Barat.
Dan memang sejak pukul 00 tadi malam hingga pukul data terakhir dari pukul 10 pagi tadi, itu hanya ada 815 kendaraan yang diputar balik dengan rincian 482 kendaraan pribadi.
Dan sisanya 333 adalah bus kecil atau elf.
Pada tanggal 24 Mei lalu itu jumlahnya selama 1 kali 24 jam itu kendaraan yang diputar balik mencapai 4.711 dengan rincian 4.577 adalah kendaraan pribadi.
Dan sisanya 154 adalah bus kecil ataupun elf.
Dan memang dari pantauan saya, ini data terakhir masuk pukul 10 pagi tadi.
Dan data selanjutnya itu rekapnya belum masuk, nanti baru masuk sekitar pukul 13 siang.
Dan dari Anda bisa lihat di belakang saya saat ini dari petugas gabungan.
Melakukan operasi penyekatan untuk kendaraan yang mulai mendekati masuk ke kilometer 30.
Itu sudah diberlakukan satu jalur sehingga tidak ada kendaraan yang di jalur kedua ataupun ketiga.
Dan petugas gabungan memeriksa di antaranya adalah surat keterangan izin masuk.
Dan juga untuk bus-bus khusus yang memiliki stiker dan kendaraan TNI Polri.
ataupun yang mengangkut logistik dan juga bahan pangan itu bisa diizinkan untuk melewati pos penyekatan cikarang barat

Mobil pribadi yang tidak mempunyai surat keterangan izin masuk keluar Jakarta itu langsung diminta untuk keluar di gerbang tol Cikarang Barat.
Dan memang kalau secara umum itu di Cikampek dari data Jasa Marga.
Itu dari H-7 sampai dengan H-1 telah terjadi penurunan volume kendaraan sebesar 62%.
Karena pada periode H-7 sampai ke H-1 kemarin itu data yang tercatat sebanyak
Kendaraan yang keluar dari Jakarta dan ini sudah turun 62%.
Dan jumlah kendaraan tertinggi itu yang meninggalkan Jakarta terjadi pada H-4, yaitu sebanyak
Dan distribusi arus lalu lintasnya dengan rinciannya yaitu untuk dari arah timur itu sebanyak 39%.
Arah barat 34% dan arah selatan sebanyak 27%.
Dan dari petugas gabungan sendiri ini.
Juga sudah mempersiapkan nanti skenario untuk penyekatan arus balik.
Tadi dari keterangan komandan di pos Cikarang Barat ini.
Itu nanti untuk pemantauan untuk penyekatan arus balik ada di kilometer 47.
Namun memang prediksinya itu nanti baru akan terjadi di H+2 ataupun esok hari.
Dan untuk mengantisipasi rencananya memang pada siang ini sudah dilakukan rapat koordinasi.
Bagaimana nanti prosedur dan mekanisme untuk penyekatan arus balik nanti di kilometer 47.
Yang sudah disiapkan oleh pihak kepolisian dan juga petugas gabungan.
Arief, artinya memang harus ada penambahan jumlah petugas ya?
Selain penyekatan untuk keluar dari Jakarta.
Tapi juga nanti akan dilakukan penyekatan untuk mereka yang akan masuk ataupun kembali ke Jakarta.
Bagaimana secara detail mekanisme yang akan dilakukan di lapangan?
Ya, untuk di pos penyekatan Cikarang Barat sendiri.
Ini personil yang bertugas saat ini ada 72 personil.
Untuk setiap shiftnya yang merupakan gabungan dari Ditlantas.
Lalu ada juga dari Satpol PP, dari BPTJ, dari Dishub.
Itu total ada 72 termasuk dari Sabara juga dan juga dari Brimob.
Dan tentunya dengan arus balik ini nanti sudah dipersiapkan juga personil-personil yang akan berjaga di kilometer 47.
Dan juga sebagai informasi untuk pos jaga di arus balik nanti itu sudah ada penugasan bahwa.
Pos arus balik itu nanti akan bertugas 7 hari setelah hari Lebaran untuk menjaga di kilometer 47.
Dan kemungkinan memang pada mulai sore hari nanti dan jelang malam nanti.
Itu untuk persiapan penyekatan arus balik di kilometer 47 akan segera dilakukan.
Dan tentunya dengan jumlah personil yang cukup ataupun memadai untuk bertugas selama 24 jam dengan dibagi menjadi 3 shift.
Baik, Arief, terima kasih informasi Anda untuk CNN Indonesia News.